Dari cabang lain, juara Formula 1 empat kali Sebastian Vettel memutuskan pensiun dari ajang F1 usai musim 2000.
Keputusan Vettel ini diumumkan pada hari Kamis.
Vettel mengatakan ia berencana untuk lebih fokus ke keluarganya setelah pensiun.
Pengemudi Jerman berusia 35 tahun ini telah berkompetisi dalam 15 musim selama karir F1-nya.
Ia memiliki 53 gelar juara Grand Prix, terbanyak ketiga sepanjang masa.
Vettel berencana menghabiskan kompetisi musim ini yang berlangsung di Abu Dhabi pada 20 hingga 22 November mendatang.